Warga Mampang Prapatan 8 Jakarta Selatan digegerkan dengan temuan mayat wanita.
Yang tersimpan dalam lemari pakaian di sebuah kamar kos.
Korban diketahui bernama Cik Tuti Iin Puspita.
Korban pertama kali ditemukan oleh salah seorang asisten rumah tangga.
Yang bekerja di rumah kos tersebut.
Setelah mencium bau busuk di dalam kamar korban,
Ia dan petugas keamanan kos langsung membuka paksa kamar yang terkunci.
Dan korban ditemukan sudah tidak bernyawa di dalam lemari.
Diduga perempuan 22 tahun tersebut merupakan korban pembunuhan.
Saat ini penyidik Satreskrim Polres Jakarta Selatan dibantu
Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Masih melakukan olah tempat kejadian perkara dan memeriksa sejumlah saksi.
Oh, masih dalam lemari, tapi nggak ngeliat duduk apa gimana? Iya, nggak ngeliat, karena nggak boleh masuk. Nggak boleh masuk. Yang masuk pertama.
Jadi pembantu lapor ke RT. RT, RT langsung ke polsek. Langsung ke polsek. Dan itu bukannya bareng sama polisi.
Apa Pak RT dulu yang buka?
Ketahuannya pertama gara pembantunya bau apa gimana?